Dan hari ini Ahmad Dhani kembali jalani sidang kasus pencemaran nama baik. Bagaimana jalannya sidang sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di Pengadilan Negeri Surabaya.
Baik, Gita, halo, selamat pagi Gita. Apakah sidang sudah berlangsung dan apa agenda untuk hari ini, Gita?
Ya, Hanum dan Lady, memang hari ini merupakan sidang ketujuh untuk kasus pencemaran nama baik atas terdakwa Ahmad Dhani di Pengadilan Negeri Surabaya di Ruang Cakra khususnya.
Dan sampai dengan saat ini sidang masih belum dimulai, namun tadi pada pukul 9.40 Ahmad Dhani sudah datang di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dan pada hari ini memang sidang masih dilanjutkan untuk pemeriksaan saksi.
Dan memang ada kabarnya ada dua saksi yang akan diperiksa dan minta keterangan pada hari ini, yaitu Yusuf Yakobus Setiabudi yang merupakan saksi ahli hukum pidana dari UPH Surabaya.
Dan juga ada ahli bahasa yaitu Andik Yulianto.
Dan kuasa hukum Ahmad Dhani tadi menyampaikan sebenarnya.
Ada 6 saksi yang harus diperiksa, yaitu ada saksi fakta dan juga saksi ahli.
Namun dari pihak jaksa penuntut umum meniadakan atau menganggap sudah selesai saksi fakta yang akan dihadirkan, rencananya akan dihadirkan pada hari ini.
Dan rencananya tadi ada nama yaitu Ferry dari FPI yang akan hadir dan juga Dina dari Hotel Majapahit yang merupakan saksi fakta.
Namun dari keterangan kuasa hukum Ahmad Dhani, dari jaksa penuntut umum ini membatalkan atau menganggap.
Saksi Fatah sudah selesai.
Dan pada hari ini memang ada yang berbeda dengan persidangan-persidangan sebelumnya.
Karena pada hari ini ada sebanyak 15 pengawas pemilu yang mana diinstruksikan oleh Bawaslu Kota Surabaya untuk mengawasi adanya sidang yang ada di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dari keterangan dari Panwascam Kecamatan Asemrowo ini menyatakan bahwa untuk menghindari yaitu potensi-potensi adanya kampanye terselubung di persidangan Ahmad Dhani ini.
Dan tadi saya sudah menemukan ada sekitar 15 Panwascam dari Asam Rawa yang sudah berkumpul di sini.
Dan mereka akan setelahnya akan juga pada minggu setelahnya akan juga mengawasi persidangan dari Ahmad Dhani ini.
Lady dan juga Hanum.
Baik, terima kasih Gita Goinda untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.